Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Belum dibukanya Bali bagi wisatawan asing tidak menyurutkan semangat pelaku usaha wisata di Indonesia.
Iya, betul sekali, Mei. Karena pelaku usaha wisata ini di antaranya tetap berpromosi, menawarkan paket-paket wisata.
Termasuk meningkatkan kualitas fasilitas dalam tatanan kehidupan baru. Puluhan peserta World Travel Market London Virtual 2020 di Nusa Dua Bali ini sangat antusias melakukan
Adanya event bursa wisata tahunan ini kembali menyemangati insan pariwisata.
Untuk bangkit berbisnis dan semangat di tengah pandemi COVID-19. Pastinya kita terus tetap jaga semangat kita, terutama di perhotelan. Saya sebagai perwakilan salah satu hotel di Ubud. Jadi di sini kita selama pandemi berusaha biar bisa menjaga eksistensi properti, ya meskipun dalam pandemi.
Untuk mendukung promosi kita melalui sosial media.
Sebagai pelaku pariwisata secara langsung sih boleh dibilang masih sangat optimis.
Jadi untuk saat ini syukurnya ada dukungan dari Kemenparev juga.
Jadi sehingga kita itu tidak merasa sendiri dalam upaya untuk memulihkan pariwisata ini.
Jadi kita tetap optimis walaupun untuk saat ini border belum dibuka.